Saudara, Istana buka suara soal potensi keterlibatan Presiden Joko Widodo dalam pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana membantah Presiden Jokowi terlibat dalam pembentukan kabinet mendatang.
Presiden Jokowi fokus bekerja menuntaskan agenda pemerintahan dan pembangunan sampai akhir masa jabatan 20 Oktober 2019.
Koordinator Staf Khusus Presiden Ari Dwipayana dalam pesan tertulis pada Kompas TV mengatakan,
Terkait narasi yang dikembangkan beberapa pihak termasuk media menyebutkan keterlibatan Presiden Jokowi.
Dalam pembentukan kabinet mendatang perlu ditegaskan sebagai berikut.
Pengangkatan menteri dalam kabinet mendatang sepenuhnya menjadi hak prerogatif presiden terpilih setelah dilantik 20 Oktober.
Hari ini Ketua TKN Prabowo Gibran Rosan Ruslani menemui Menteri Sekretaris Negara Pratikno di tengah muncul isu.
Presiden Jokowi cawe-cawe dalam pembentukan kabinet pemerintahan Prabowo Gibran.
Lebih lengkapnya, Saudara, kita akan tanyakan pada jurnalis Kompas TV ada Niputu Trisnanda.
Ketua TKN Rosan membantah pertemuannya dengan Mensesneg bukan bahas politik.
Apa respon istana soal dugaan Presiden Jokowi yang terlibat dalam penyusunan kabinet Prabowo Gibran, Putu?
Sampai dengan saat ini seperti yang juga sudah disampaikan oleh Koordinator Staf Kepresidenan yakni Ari Dwipayana.
Memang menyampaikan bahwa Presiden Jokowi sampai dengan saat ini masih fokus dalam bekerja.
Kemudian menyelesaikan beberapa program-programnya sampai masa jabatannya selesai nanti.
Tetapi kalau kita lihat politik ini lagi-lagi bukan hanya soal apa yang terucap saja, tetapi juga apa yang terlihat.
Bagaimana kita lihat hari ini meskipun sudah dibantah, ketua dari TKN Prabowo Gibran ini bertemu dengan Mensesneg Pratikno.
Untuk kemudian membahas sejumlah hal, walaupun katanya yang dibahas ini merupakan hal-hal yang berkaitan dengan kedutaan besar Indonesia untuk Amerika Serikat begitu ya.
Tetapi kalau kita lihat memang tidak bisa dipungkiri bahwa mungkin saja lobby-lobby tersebut bisa terjadi dalam diskusi.
Antara Pratikno dan juga Rosan Roslani.
Tetapi yang juga menarik, kenapa saya bilang apa yang terucap belum tentu sesuai dengan apa yang terlihat.
Hari ini Menkominfo Budi Ari juga menyampaikan hal yang menarik.
Bahwa pada masa penyusunan kabinet memang ini menjadi hak prerogatif presiden terpilih.
Tetapi siapa saja bisa mengusulkan nama.
Sebelum saya menjelaskan lebih lanjut lagi, berikut pernyataan dari Menkominfo Budi Arie.
Nama-nama mungkin. Nah gini loh usulan.
Rekomendasi usulan nama itu yang tadi disampaikan oleh Budi Ari bisa disampaikan oleh siapa saja.
Tetapi kalau kita lihat bagaimana peran dari Presiden Joko Widodo sendiri selama proses kampanye Prabowo Gibran.
Turun gunung dan lain sebagainya, tentu ini bisa menjadi salah satu bargain point yang bisa diusulkan kepada Prabowo untuk memilih beberapa nama.
Tapi lagi-lagi kita hanya bisa menanti bagaimana nanti keputusan akhir dari presiden terpilih.
Kalau memang setelah PHPU dari MK ini sudah selesai.
Kita baru bisa menyaksikan bersama-sama siapa presiden.
Yakni menteri-menteri yang akan berada di kabinet.
Satu pesan yang disampaikan oleh Prabowo Subianto adalah siapa pun nanti yang akan dipilih oleh Prabowo,
Jika nanti sudah resmi menjabat sebagai presiden adalah putra putri terbaik bangsa.
Jadi kita nantikan siapa putra-putri terbaik bangsa versi Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Baik, terima kasih Niputu Trisnanda untuk laporan Anda langsung dari kawasan Istana Kepresidenan Jakarta.